Seorang warga negara Nigeria bernama Donald Key diringkus tim siber Direktorat Reserse dan Kriminal Khusus Polda Metro Jaya.
Ki diduga menipu perempuan Indonesia dengan mengaku sebagai tentara Amerika Serikat.
Dalam beraksi, ia dibantu oleh kekasihnya.
Donald Key yang ditangkap pada Selasa 17 April diduga melakukan penipuan dengan modus mendekati korban melalui media sosial Facebook.
Ia mengaku kepada korban bernama Dian Ekawati sebagai tentara Amerika Serikat yang akan pensiun.
Kim menyatakan akan berinvestasi di Indonesia serta mengirim dokumen penting dan uang 500 ribu dolar Amerika.
Kemudian Ki dibantu oleh kekasihnya, warga Indonesia berinisial SD, yang menghubungi korban dengan mengaku sebagai petugas Bandara Soekarno-Hatta.
Melalui SD inilah korban menyerahkan uang 78.900.000.
Ratus ribu rupiah untuk biaya pengurusan penerimaan dokumen.
Korban akhirnya menyadari telah ditipu karena paket yang dijanjikan Ki tidak kunjung datang.
Ki dan SD pun ditangkap polisi masing-masing di apartemen Sunter Parkview, Jakarta Utara dan di Depok, Jawa Barat.